Banyak cara dilakukan warga untuk menunggu waktu berbuka puasa.
Seperti yang dilakukan ratusan warga di Jombang ini.
Dengan menonton seni pertunjukan tradisional ujung dan pencaksilat.
Warga merasa terhibur sekaligus melestarikan budaya peninggalan nenek moyang.
Seperti inilah salah satu aktivitas warga Desa Bareng.
Kecamatan Bareng, Jombang saat bulan Ramadan.
Sambil menunggu datangnya waktu berbuka.
Warga menyaksikan atraksi beberapa kesenian tradisional.
Yang dilakukan salah satu paguyuban pencaksilat di desa setempat.
Salah satunya adalah seni ujung.
Yaitu seni saling cambuk dengan rotan.
Di seni ini diperlukan keberanian dan teknik menghindar yang tinggi.
Agar badan tidak terkena cambukan rotan.
Selain itu, warga juga pertontonkan pertunjukan pencak silat.
Dan bambu gila yang melibatkan sejumlah pemuda warga desa.
Warga pun merasa senang dan terhibur dengan adanya kegiatan kesenian tradisional tersebut.
Acara ini bisa menghibur kami menunggu berbuka puasa.
Ya, daripada kita di rumah boring.
Di sini bersama-sama kita menyambut dengan senang sekali.
Melestarikan kebudayaan desa kita ini yang ada di desa kita ini.
Latihan memang ya, setiap Sabtu di sini kita lakukan latihan bersama.
Pertunjukan kesenian tradisional tersebut sengaja digelar.
Selain untuk mengisi waktu luang hingga datangnya waktu berbuka puasa.
juga sekaligus mencari penyelamat
Melestarikan kebudayaan warisan nenek moyang agar tidak punah.